Pagar goib itu. Ratna, biarkan kami yang mencoba untuk memasuk.
Kebetulan sekali Dato kemari.
Ada sesuatu yang
Ingin aku sampaikan kepada Dato.
Ada anak-anak dari kota.
Yang masuk ke wilayah Kumayan, Datuk.
Jangan-jangan itu Alina dan teman-temannya.
Apa mereka semua berjumlah 5 orang?
Tiga orang perempuan.
Dan dua orang laki-laki.
Betul sekali itu.
Kalau aku lihat dari cara bicaranya.
Nampaknya mereka itu.
Anak-anak dari Jakarta.
Mereka bisa masuk ke Kumayan.
Sedangkan kita tidak mampu menembus.
Kecuali malam Jumat.
Di tanggal yang ganjil.
Jangan-jangan kita memang sudah merusak.
Ketika kita berusaha untuk menyelamatkan Kumara.
Dan Rajo Langit tempo hari.
Kalau begitu, Datu.
Kita harus ke Kumayan sekarang.
Siapa tahu pagar goib itu sudah tidak ada.
Tujuan kami kemari.
Ingin minta tolong kepada kau, Artaya.
Dengan mudahnya keluar masuk kumayan.
Dan dari informasi yang lain daripada kau.
Kami ingin menengok kumayan.
Kita bisa menyelamatkan Rajo Langit.
Aku siap menemani Datuk.
Kunci rumah sudah kamu bawa, sayang?
Udah, Bang.
Beberapa kardus di belakang.
Supaya kita bisa ngambil barang-barang kita di rumah.
Tolong kamu ambil yang penting aja.
Seperti buku pelajaran Kay.
Dan juga baju dia.
Itu jangan sampai ketinggalan.
Kita cerita deh sama Kay, Bang.
Ayahnya itu sebenarnya.
Masalah itu nanti saja.
Karena saya takutin.
Kay itu kan memiliki.
Rasa ingin tahu yang sangat tinggi.
Nantinya dia akan cari tahu.
Siapa ayahnya sebenarnya?
Aku tuh ya, Bang.
Repot banget kalau.
Kay itu udah mulai membombardir pertanyaan.
Tentang kamu, Bang.
Aku tuh gak tahu aku harus jawab apa.
Nanti ada saatnya.
Kay mengetahui hal itu.
Dia pasti akan tahu.
Kalau dia memiliki darah.
Sebaiknya jangan ditunda-tunda, Bang.
Supaya Kay bisa jaga diri.
Cepat atau lambat.
Saya pasti akan mengajarkan.
Ilmu silat kepada Ki.
Dan kalau memang ilmu silat Kei itu.
Sudah cukup menurut saya.
Saya akan memberitahu hal yang lain kepada dia.
Sebaiknya kita bekali Kiai dengan ilmu silat.
Jadi setidaknya kan kalau ada apa-apa.
Dia bisa jaga diri, Bang.
Jadi aku tuh gak khawatir terus.
Soal masalah investasi bodong itu.
Sekarang keuangan kita jadi semakin rumit deh.
Semua karena kesalahan aku.
Namanya juga hidup.
Kadang kita di atas.
Dan kadang juga di bawah.
Tapi yang penting sekarang.
Kita harus bisa melindungi Katie.
Jangan. Ratna. Ratna.
ratna ratna sidarata jangan

Sekarang, Mai.
Sekarang bagaimana, Karina?
Kenapa aku tidak bisa melewati pagar goib itu?
Biarkan kami yang mencoba untuk memasuki Kumayan dulu.
Kamu tunggu di sini ya. Sekali lagi.
Anak-anak kota bisa masuk ke Kumayan.
Sementara kita tidak bisa.
Aku tidak mungkin salah lihat.
Aku melihat sendiri.
Anak-anak itu keluar dari kumayan.
Apa karena mereka itu
Aku juga keturunan ini.
Tapi aku tetap tidak bisa menembus pagar goib itu.
Kalau menurut saya ini.
Adalah persoalan ketulusan.
Dan keikhlasan anak-anak itu.
Sehingga mereka mendapatkan izin masuk ke Kumayan.
Jika kau berhasil masuk ke Kumayan,
Yang berada di rumah Lebay Karat.
Tepatnya di kamar Karina.
Aku menyimpan kitab itu di dalam lemari pakaian.
Di sana ada sebuah kotak rahasia.
Di dalam tumpukan pakaian.
Aku sangat berterima kasih sekali.
Karena sudah diberikan kepercayaan.
Untuk menjalankan tugas berat ini.
Aku minta kepada para datu.
Jika nanti saatnya aku sudah bisa masuk ke Kumayan.
aku minta agar aku bisa masuk ke kumayan
Menungguku di sekitaran Kumayan.
Jika terjadi apa-apa dengan Rajo Langit.
Dan kita para inya itu.
Sebaiknya kau ikut aku ke Bukit Tunggal.
Kau juga, Karina.
Sambil menunggu Alim dan Alang.
Sedangkan kau atau aku.
Sebaiknya kau pulang ke desa Tiga Pangku.
Kau juga Artaya.
Kalau begitu kami pamit, Datuk.
Apa setelah masalah kitab ini itu selesai?
Aku bisa ke Jakarta untuk menengok anakku, Karina.
Datuk.
Datuk, apa boleh masalah tentang kitab ini itu biar menjadi bagian Aling saja?
Aku juga ingin pergi ke Jakarta, Datuk. Aku
Mengkhawatirkan Alina di sana.
Sama seperti Ratna.
Masalah ini sebaiknya kita bicarakan.
Karena sejauh ini.
Kita belum tahu pasti.
Siapa sebenarnya yang mencuri kitab milik Atu Abu?
Orang itu lenyap di Pulau Sumatera.
Dan sangat cerdik.
Jadi setelah masalah itu selesai,
Ratna dan Karina bisa ke Jakarta.
Kalau kau sudah siap lahir dan batin.
Sepertinya kita masih harus bersabar.
Tidak ada pilihan lain.